Terima kasih Anda masih di Viral Ramadan.
Pemerintah Provinsi DKI Jakarta ini berencana menggelar salat tarawih akbar bersama warga Jakarta di Monas pada 26 Mei 2018.
Namun, setelah sejumlah kritikan datang dari berbagai ormas Islam,
Tarawih yang dianggap akan sangat instagramable oleh Sandiaga Uno batal dilaksanakan.
Pada Ramadan ini, pemerintah Provinsi DKI Jakarta berencana menggelar salat tarawih akbar.
Untuk pertama kalinya di kawasan Cagar Budaya Monumen Nasional Jakarta pada 26 Mei 2000.
Kegiatan ini digelar di Monas karena Anies dan Sandi menganggap tempat ini sebagai simbol persatuan umat.
Sandiaga mengklaim Pemprov DKI Jakarta sudah berkoordinasi dengan ulama-ulama.
Sebelum memutuskan untuk mengadakan acara ini.

Merespon kritik yang datang dari beberapa organisasi Islam,
Seperti Majelis Ulama Indonesia, Muhammadiyah, dan Nahdlatul Ulama.
Rencana salat tarawih akbar pun batal dilaksanakan.
Ide itu tentunya masuk dari berbagai sumber ke kita.
Juga datang dari beberapa ustadz yang kita temui.
Dan ini yang menarik ini karena ada sebagian yang menyatakan bahwa.
Ada satu kebersamaan tersendiri kalau di Monas.
Dan banyak yang dipakai ini terutama ustadz-ustadz yang muda.
Ini sangat instagramable, gitu, mempersatukan dan sangat instagramable.
Tapi tentunya ini sekarang udah masuk ke ranah fikih.
Dan para ulama sudah menyampaikan bahwa lebih banyak manfaat dan lebih banyak.
Untuk sholat di masjid, lebih banyak mudaratnya untuk sholat di lapangan terbuka seperti itu.
Yang kami akhirnya putuskan bahwa kita akan berusaha berkoordinasi dengan Masjid Istiqlal.
Untuk memindahkan sedikit ke Masjid Istiqlal.
Meski dianggap sebagai sebuah rencana yang baik,
Wakil Ketua Komisi Hukum dan Perundang-undangan MUI, Iksan Abdullah menekankan,
Monas sebagai tempat publik tetap harus dijaga kebersihan serta ketertibannya.
Rencana atau niatan Pemprov memberi fasilitas kepada jamaah muslim.
Untuk menyelenggarakan acara beribadah ya, acara ibadah berupa sholat tarawih, saya kira bagus.
Karena itu memberikan ruang kepada kaum muslimin. Ya.
Yang mungkin selama ini agak susah untuk pergi ke masjid, ke surau.
Mungkin dengan cara seperti itu saya kira ini sesuatu yang baru.
Yang diberikan fasilitas saya kira baik.
Penggunaan kawasan Monas sebagai tempat beribadah memicu perdebatan.
Sebab hal ini sempat dilarang pada masa gubernur sebelumnya.
Karena kawasan Monas merupakan zona netral.
Namun berdasarkan Pergub nomor 186 tahun 2017.
Tentang pengelolaan kawasan Monas, acara keagamaan kini diperbolehkan.
Meski Pemprov DKI menyatakan batal mengadakan sholat tarawih akbar di Monas,
Gelaran ini akan tetap dilaksanakan di Masjid Istiqlal Jakarta.
Sebagai tempat semestinya untuk beribadah.
Yang bahkan mampu.
Prasidya Puspa, CNN Indonesia.
Sementara itu, wacana tarawih akbar di Monas.
Lantaran spotnya yang indah atau disebut instagramable ya.
Wakil Gubernur DKI Jakarta Sandiaga Uno.
Langsung mendapatkan perhatian warganet.
Menggema di lini masa Twitter tanah air.
Pemprov DKI Jakarta sebelumnya memilih Monas sebagai tempat lokasi tarawih akbar.
Merupakan simbol persatuan umat.
Monas dengan pemandangan indahnya.
Dianggap cocok untuk jadi bahan unggahan ke media sosial.
Berbagai gambar yakni Instagram.
Atau biasa disebut Instagramable.
Nah, ini menyikapi alasan Wakil Gubernur yang mendorong tarawih akbar.
Atau tarawih instagramable.
Warganet dengan cepat memberikan tanggapannya.
Tagar Tarawih Instagramable.
Menempati posisi trending topic di media sosial Twitter tanah air.
Yang mendominasi dengan nada jenaka.
Ini meramaikan lini masa.
Tidak sedikit warganet yang langsung membagikan foto bertajuk.
Dan berikut beberapa hashtag tarawih Instagramable.
Yang kami rangkum dari media sosial Twitter.
Saya ajak Anda untuk melihatnya.
Kita buka cuitan.
Atau beberapa cuitan dari warganet.
Ini yang pertama.
Sudah muncul dari akun @makmummasjid.
Bukannya minta tanda tangan buat ngisi agenda Ramadan.
Ini zaman dulu masih ingat ya.
kalau anak anak sembilan puluh an
Kayaknya habis tarawih langsung ngumpul ke imamnya untuk minta tanda tangan.
Bergeser ke cuitan kedua dari akun @ivanologi.
Tarawih untuk menyempurnakan ibadah Ramadan.
Tarawih untuk menyempurnakan feeds Instagram.
Atau lini masa.
Selanjutnya dari akun @daraprayoga_.
Isinya bumerang, ngelirik-lirik mata sama miringin kepala doang.
Terus ada caption ya.
Selanjutnya dari akun @romeo.
Pas tarawih ke-17.
Hai, aku lagi tarawih ke-17 nih.
Jadi ada informasi lagi ya.
Terakhir ini dari akun @fdl_ramadan.
Tolong semua jamaah dengar ceramah saya ya.
Terus jangan lupa catat.
Soalnya ini bakal di let soon.
Oh, ini anak zaman now banget ya captionnya.
Kita tutup cuitannya.